Keputusan Mahkamah Agung yang membatalkan kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Disambut antusias para peserta BPJS Kesehatan di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Tak terkecuali pasien BPJS Kesehatan yang tengah melakukan rawat jalan.
Di RSUD SMC Tasikmalaya Rabu siang.
Ibu tahu Mahkamah Agung membatalkan kenaikan BPJS?
Dengan pembatalan kenaikan tarif BPJS bagaimana menurut Ibu?
Ya baguslah, jadi tidak membebankan kepada.
Siap. Ibu pengennya pelayanan seperti
Ya, pengennya Lebih baik daripada ini. Lebih baik. Gitu.
Ada rencana mau naik kelas nggak?
Naik kelas nggak?
Tetap ini ya.
Sejumlah peserta mengaku berencana kembali naik kelas dengan pembatalan kenaikan iuran BPJS ini.
mereka akan naik kelas dari kelas tiga ke kelas dua

Pembatalan kenaikan tarif iuran BPJS ini juga disambut baik oleh karyawan perusahaan swasta.
Mereka mengaku senang honornya tidak akan dipotong lebih banyak untuk iuran BPJS.
Pakai BPJS kelas berapa?
Kemarin kan naik harganya. Udah bayar berapa kemarin?
Nggak tahu dia di perusahaan.
Perusahaan. Kalau sekarang kan dibatalkan kenaikannya. Menurut Neng gimana?
Senang banget, jadi gaji yang nggak terlalu.
Nggak terlalu dipotong banyak gitu ya.
Mau ada rencana naik ke kelas 2 misalnya?
Karena kan murah. Situasi aja.
Meski dibatalkan kenaikannya, masyarakat berharap agar pelayanan pasien BPJS Kesehatan tetap maksimal.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.